Apa gue bilang?
Bangsat lu main curang lu ya. Kurang.
Om yang nabrak Nisa orangnya baik ya. Kalau orangnya baik, dia nggak akan.
Nabrak kamu dong. Itu kan nggak sengaja, Bu. Coba ya Nisa sebaik dia ya, Bu. Barangkali.
Masih tetap sekolah. Dia kan baik setelah nabrak kamu, Nisa.
Enggak juga. Buktinya sebelum kejadian itu, Om itu pernah ngasih uang sama Nisa.
Gak ada yang ngatur, Bu. Tuhan yang mengatur, Nisa. Maksud Ibu? Tuhan yang
Agar kamu bisa kenalan dengan orang itu, Nisa.
Tapi jangan pakai tabrakan dong, kan sakit.
Ini yang terakhir.
Kalau gua kalah juga, gua tobat. Wah, kalau niat lu begitu, udah pasti kalah. Soalnya kalau lu menang, lu kagak bakal mau tobat.

Kalau udah tobat, Mas mau ke mana? Mau ke masjid, ke gereja, atau ke kuil?
Orang seperti kamu, tobatnya kalau sudah ke kuburan.
Kamu kalau ngomong jangan sembarangan. Gua pulang ke bini gua tahu.
Terus saya gimana dong? Nginep tempat saya saja ya. Gratis kok.
minum tempat lama aja ya kak
Gratis. Tapi.
Puskesmas yang awal.
Penyakitan apa? Penyakitan sih enggak. Tapi cewek kaya lo bikin sakit dunia. Dunia akhirat lagi.
Dia sih memang suci.
Tapi suci dari pahala.
Mati gue. Apes nih hari gue.
Sialan nih kartu.
Gue menang ya.
Kalau niat begitu pasti kalah.
Bangsat lu main curang lu ya.
Lu jangan main curang. Kembali duit gue. Kembali. Ya Allah.
Saya benar-benar menyesal.
Saya takut sekali, Pak.
Kita harus melindungi dia.
Dia belum tentu bersalah, Pak.
Kita harus segera cari pengacara buat Bram.
Kamu sembunyi di kamar.
Jangan keluar sebelum Papa panggil.
Antar dia ke kamar, Ma.
Ya Allah, Ibu sampai kaget.
Ayah udah pulang, Bu.
Ayah belum pulang.
ayah belum pulang
Bu.
ayah belum pulang
Mimpi.
Takut sekali, Bu.
takut sekali bu
Rumah kita kena banjir, Bu.
Kita berusaha nolong ayah.
Tapi ayah terus bawa hanyut, Bu.
Itu kan cuma.
Mimpi.
Bunganya orang tidur.
Sekarang bobo lagi ya.
sekarang bobol lagi ya
Apa yang sebenarnya sedang terjadi?
Mengapa mimpi anakku
Sama dengan mimpiku yang dulu.
Yang sedang kau timpakan padaku.
Bapak-bapak bisa menunggu sebentar.
Anak saya ada di dalam.
Tak ada gunanya kau lari.
Kamu harus ikut bapak-bapak ini.
Terima kasih, Pak.
Kami akan mengurus sebaik-baiknya.
Apabila diperlukan, kami akan menghubungi Bapak kembali.
Papa yang nelfon kepolisian.
Papa tega sekali.
Mengapa Papa lakukan itu semua?
Bram kan belum tentu bersalah, Pak.
Aku tidak mau disangka.
Menyembunyikan pembunuh di rumah ini.
Aku tidak mau rumahku digerebek polisi.
Bram kan tidak sengaja membunuh orang itu, Pak.
Kita serahkan saja.
Kenapa nasib Bram seburuk itu?
Apa sebenarnya maksudmu ya Allah?
Kenapa kau pertemukan lagi aku dengan dia?
Bagaimana aku harus menghadapi semua ini?
Mohon petunjukmu ya Allah.
engkau maha pengasih

aku tidak mau diberi alih beri
Kasih.
Engkau Maha Penyayang.
Engkau Maha Mengetahui.
Aku tidak kuat lagi menerima cobaan ini.
Tapi aku harus menerimanya.
Karena Kau tidak akan memberi cobaan.
Kalau umatmu tidak sanggup menerimanya.
Tolonglah hambamu ya Allah.

Jangan lagi kau usik aku.
Aku sudah cukup bahagia dengan keadaanku sekarang.
Aku tidak mungkin bertemu lagi dengan dia.
Kalau bukan oleh kekuasaanmu.
Ya Allah, ya Tuhanku.
Kedua orang tuaku.
Bimbinglah anakku pada jalan yang benar.
Ibu habis tahajud ya?
Tadi malam waktu Brahma akan ditangkap.
Mama sempat.
Dengar dia menyebutkan alamat istrinya.
Tapi Mama lupa mencatatnya.
Dan nomor alamat rumahnya, Pak.
Di mana dia tinggalnya?
Katanya sih di Kampung Baru.
Gangnya Gang Haji Sapari.
Ya, itu saja yang Mama ingat.
Ma, yang namanya kampung baru itu di Jakarta banyak.
Kampung baru yang mana?
Masa aku harus berkeliling?
Ya, nggak usah semuanya lah.
Cari aja kampung baru.
Yang ada Gang Haji Saparinya.
Kalau ketemu yang terakhir?
Itu berarti aku keliling kota.
Ya, namanya usaha, Pak.
Saya yakin kalau istrinya belum tahu kalau Bram ditangkap.
Kita harus menolong.
Ya, Pa. Papa mau kan mencarinya? Kalau perlu Mama ikut.
Deh. Bagaimana nantilah. Mama gak usah ikut. Biar Papa yang cari.
Hari.
papa mau kan mencarinya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.
mama nggak usah ikut
biar papa yang cari
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.